Anak-anak dan remaja di Bandung, Jawa Barat menggelar maghrib mengaji usai buka puasa bersama.
Maghrib Mengaji ini diikuti puluhan peserta yang digelar di Masjid Raya Bandung.
Anak-anak ini membaca Al-Quran di bawah bimbingan para relawan program Maghrib Mengaji.
Usai buka puasa dan salat maghrib bersama, anak-anak dengan antusias melantunkan ayat suci Al-Quran.
Program Maghrib Mengaji ini juga dihadiri oleh Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Yang telah meluncurkan program ini sejak 29 April lalu.
Program ini merupakan inisiatif pemerintah untuk mendidik anak-anak agar mau belajar agama Islam.
Program ini didanai warga dan kini telah ada 2.000 relawan yang terlibat di dalamnya.
Sebagai tutor maupun pelaksana program Maghrib Mengaji.